Kenapa kamu gagal?
Saya grogi terus, nggak pede.
Mungkin karena saya sendiri, nggak ada partner.
Saya butuh partner buat operasi.
Aku udah diterima kerja jadi SPG.
Udah gak bisa ikut nyopet lagi.
Kamu mau jadi pengamen?
Terus ngapain kamu ikut?
Kamu pulang dulu aja.
Operasi hari ini selesai.
Kan belum dapat duit, Bos.
Saya mendadak nggak mood.
Gak ada yang mau dijual.
Justru ada yang mau dibeli.
Siapa yang mau main gitar?
Pemain gitar gigi.
Mau kamu ajak ngamen?
Mana dia mau.
Coba cek di lapak yang lain.
Di saya mah nggak ada.
Atau cari di toko barang-barang bekas.
Di Karapitan atau di Riau?
Memangnya nyari gitar buat apa?
Kalau menurut saya mah begitu.
Barusan bos teriak.
Iya, Bos, sumpah.
Sasa Sisi itu siapa?
Wajahnya mirip sama bos apa enggak?
Temen saya udah pulang.
Temen yang mana?
Yang pakai kerudung.
Tadi saya telepon, katanya lagi beli cilok di sini.
Waalaikumsalam, kamu di mana?
Aku di sini.
Di sini itu di mana?
Di tukang cilok nyusul kamu.
Perasaan tadi aku nggak bilang mau nunggu.
Saya sebenarnya nggak percaya bekas suami saya bisa nyiapin 1 juta buat si Ade.
Nggak tahu, saya bingung.
Ke siapa?
Bah, bangun, jangan pura-pura tidur.
Setiap saya ke sini pura-pura tidur.
Si Abah mah bukan pura-pura tidur.
Memang tukang tidur.
Boleh saya bantu ngebangunin si Abah?
Bah, makan yuk.
Ini baru jam berapa?
Kenapa nanya jam segala?
Saya belum dapat penumpang.
Kalau tidur terus, gimana mau dapat penumpang?
Siapa yang tidur terus?
Asep itu bank keliling.
Yang dulu pernah mau kamu jodohin ke saya?
Gak mau ah.
Saya nggak punya utang budi sama dia.
Hutang uang, bukan hutang budi.
Kalau saya pinjam uang ke dia, berarti nolong saya.
Dia punya kebaikan sama saya.
Itu nantinya saya punya utang budi.
Kan pinjem, bukan minta.
Kan pakai bunga.
Jadi hitungannya bisnis.
Kamu bukannya lagi kepepet?
Abah harus ingat waktu pinjamnya.
Abah sumpah-sumpah mau bayar angsurannya disiplin.
Sekarang mana buktinya?
Saya belum dapat penumpang.
Ya udah, becanya saya sita.
Ini bukan beca saya.
Ya udah, saya ambil aja surat rumah Abah.
Udah lama digade, belum ditebus.
Makanya waktu saya butuh uang lagi, pinjam ke kamu.
Ya udah apa?
Jadi Gak takut hutang budi? Iya.
Saya mau utang uang, bukan utang budi.
Yaudah, saya telepon sekarang.
Pokoknya kalau Abah.
Ada yang mau pinjam uang?
Teman saya, Sulis.
Teman kerja saya.
Yang mau dikenalin ke saya?
Yaudah, nanti dia nelfon kamu.
Kan kamu dengar sendiri.
Perasaan saya jadi gak enak.
Gimana hasil kerja kamu?
Kok Bos udah tahu?
Saya grogi terus.
Mungkin karena saya sendiri.
Nggak ada partner.
Saya butuh partner buat operasi.
Aku udah diterima kerja jadi SPG.
Ya udah kalau gitu.
Saya butuh partner buat nyopet.
Kamu beneran mau ngamen?
Perasaan saya nggak teriak-teriak.
Mulai besok gue udah gak di Bandung.
Kamu mau pindah?
Gue mesti ngurus toko papi gue yang di Bali.
Apa yang mendadak?
Kamu pindah ke Bali.
Itu udah rencana lama.
Kok baru bilang?
Itu urusan gua.
Urusan bisnis gue.
Lo gak perlu tahu.
Sekarang kenapa mau berangkat ngasih tahu?
Kalau lu mau ketemu gua, lu mesti ke Bali.
Sampai ketemu di Bali.
Kalau lu mau niat ketemu gua, terus juga lu punya ongkos.
Kamu balik lagi buat bikin SIM 2 minggu lagi.
Terus sambil nunggu, kamu cuma duduk diam di rumah aja?
Nggak 2 minggu.
Hari lagi.
Kan udah lewat sehari.
Terus kamu mau duduk di rumah aja?
Memangnya aku harus ke mana?
Gak mau usaha yang lain dulu?
Nyanyi nggak bisa, main gitar nggak bisa, main gendang nggak bisa, main kecrek nggak bisa.
Buat belajar usaha.
Nanti kalau kuliahnya udah selesai, kamu gak ada rencana buat kerja?
Enggak, mau usaha aja, pengen punya butik.
Itu mah kan butuh modal.
Kalau bukan dagang, mau apa?
Kalau ngelamar kerja kan butuh waktu.
Terus giliran diterima, nanti masalah lagi gara-gara aku bekas copet.
Kalau mau dagang, dagang apa?
Nanti dulu atuh, lagi mikir.
Kirain tadi bilang mau dagang, udah ada ide mau dagang apa.
Habisnya kamu ngedesak terus.
Jadi, tadi itu kamu asal jawab?
Sekarang jawab pertanyaan.
Kamu kuliah enggak? Enggak. Enggak kerja juga.
Enggak. Gak mau kerja?
Mau, tapi kan cari kerja susah.
Apalagi jasanya cuma SMA.
Ikut jualan kerudung, mau?
Aku segala salahku.
Dan bila kau tetap bisu, ungkapkan salahku.
Aku sifatku, dan aku khilafku, dan aku.